Kok Gavin bisa ketemu sama Murti?
Sekarang mau pisan.
Udah ngumpul sama.
Bagus dan sangat.
Berarti Bokti bakal terima kasih banget. Aku udah jadi pahlawan.
Enggak, Bang. Bang, mereka.
gak usah amu murid
Nikah.
Ibu, ibu.
Gak salah gue sih kayaknya.
Murti tuh yang mau ngebunuh anak-anaknya sendiri.
Semua kita serahkan ke kantor polisi, Pak.
Bawa sekarang, Pak.
Ikut.
Gusti, Bunda.
Aku sangka ini ibu.
Tunggu, tunggu, Pak, tunggu. Bagus.
Dengerin ibu, Nak.
Ibu tahu Bagus belum meninggal, Nak.
Ibu gak akan mau pisah sama kamu, Nak.
Kita udah lama gak ketemu, sayang.
Ini ibu nak, udah di depan mata kamu.
Ya Allah, jangan kau ambil nyawa anakku ya Allah.
Berikan aku kesempatan.
Sekali lagi ya Allah.
Untuk merawat anakku.
Aku janji aku gak akan teledor lagi ya Allah.
Ya Allah, aku mohon ya Allah.
Jangan hukum aku dengan mengambil nyawa anakku.
Aku rela lakuin apa pun juga ya Allah.
Dia masih terlalu kecil.
Ambil saja aku, ya Allah.
Jangan tinggalin ibu, Nak.
Ibu kangen sama Bagus.
Ibu mau peluk Bagus selamanya.
Memang kamu gak mau ketemu.
Alhamdulillah ya Allah.
Ya Allah, Nak.
Terima kasih ya Allah.
Kau telah kembalikan anakku.
Alhamdulillah. Kekuatan doa seorang.
Ibu bisa membawakan keajaiban.
terima kasih bri

Bu, anaknya udah sadar, Bu.
Sally, Nina. Sally.
Ternyata mereka itu anak-anak kamu, Murti.
Aku itu selalu ketemu mereka.
Bahkan aku dekat banget sama Bagus.
Aku selalu panggil Bagus itu kapten.
Mungkin Sally itu nggak sadar.
Kalau ternyata kapten itu bagus.
Saya juga nggak tahu kalau ternyata.
Kapten itu bagus.
Mungkin semua ini memang jalan yang sudah diatur.
Ini jalan yang terbaik, Mas.
Yang penting sekarang.
Semuanya udah ketemu.
Kalian sudah berkumpul kembali.
Saya sama sekali nggak maksud nyulik anak anak itu, Pak.
Saya mau nolongin mereka.
Semua saksi mengatakan bahwa kamu memang sengaja.
Ingin menculik kedua anak.
Salah paham, Pak, beneran.
Saya mau nolongin mereka.
Mereka nggak punya tempat tinggal.
Nggak tahu harus tinggal di mana.
Saya mau kasih tempat tinggal yang layak.
Saya udah niat baik kan, Pak.
Ya ampun, Bang.
Kok jadi begini sih urusannya?
Cuma gara-gara Murti kamu berurusan sama polisi.
Maaf Pak, sebentar ya Pak.
Gue nyuruh lo ke sini nolongin gue bukan buat ceramah.
Pak, Pak, kakak saya itu nggak salah, Pak.
Tolong lepasin kakak saya ya, dia tuh orangnya baik banget.
Kami tidak akan membebaskan kakak kamu.
Sebelum Ibu Murti, ibu dari kedua anak itu datang kemari.
Dan memberikan pernyataan.
Mau-mauan banget sih ngeribetin diri sendiri.
Masukkan dia ke sel. Siap.
Lihat saja nanti.
Bang, emang kejadiannya gimana sih, Bang?
Abang mau bawa kabur Sally sama Bagus gitu maksudnya?
Akhirnya ketemu deh gue sama mereka.
Gavin sama Murti.
kok gafin bisa ketemu sama murti
Murti? Tahu deh. Kalau nggak salah Murti.
Senang tuh. Udah ngumpul sama Bagus dan Sally.
Berarti Yopi bakal harus negasin banget. Aku menjadi.
ragadahnya pisah pensional
yang terasa dark